Saudara, seorang warga lansia penjual bunga di Lumajang, Jawa Timur berhasil mengumpulkan uang.
Hingga mendapat panggilan untuk menunaikan ibadah haji tahun ini.
Uang untuk berangkat haji ia sisihkan 10 sampai 20 ribu per hari selama 12 tahun.
Lansia berusia 70 tahun, warga desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, masih aktif.
Mencari bunga di perkarangan rumah untuk dijual ke pasar.